Pemerintah terus berupaya untuk mengejar target herd immunity atau kekebalan kelompok.
Untuk mengatasi pandemi virus corona di Indonesia dengan mempercepat laju pemberian dosis vaksin kepada masyarakat.
Vaksinasi bagi warga lanjut usia, lansia, menjadi salah satu upaya pendorong percepatan program vaksinasi nasional.
Untuk mensukseskan Indonesia sehat dan bebas dari COVID-19.
Pemerintah tengah mengejar target kekebalan kelompok sebagai upaya menghentikan pandemi virus corona.
Dengan menggelar program vaksinasi nasional yang sudah dimulai pada 13 Januari 2021.
Baik melalui imunitas yang berkembang dari infeksi sebelumnya maupun lewat vaksinasi.
dengan menghentikan pandemi virus corona
Dengan menggencarkan vaksinasi COVID-19.
Pemerintah optimistis bisa merampungkan target penyuntikan dosis vaksin.
Kepada 181 juta penduduk Indonesia selama 15 bulan.
Usai vaksinasi tahap pertama terhadap kelompok prioritas di antaranya 1,4 juta tenaga kesehatan di 34 provinsi.
Kini program vaksinasi dilanjutkan kepada 17,3 juta petugas pelayanan publik.
Dan 21,5 juta warga lansia yang berusia di atas 59 tahun.
Rumah Sakit Mayapada sebagai salah satu fasilitas pelayanan kesehatan swasta di tanah air.
Mendukung serta mendorong percepatan program vaksinasi COVID-19 di tanah air.
Dengan turut menyelenggarakan vaksinasi bagi lansia secara gratis.
Bekerja sama dengan puskesmas setempat.
Antusiasme warga lansia mengikuti vaksinasi di Rumah Sakit Mayapada Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Terlihat dari banyaknya jumlah pendaftar hingga mencapai 450 orang.
Tidak terjadinya penumpukan serta memastikan berjalannya protokol kesehatan.
Selama kegiatan vaksinasi bagi lansia.
Jadwal vaksinasi pun dibagi menjadi 2 hari.
Peserta vaksinasi COVID-19 telah terlebih dulu mendaftarkan diri di Puskesmas Cilandak.
Maka lansia yang lulus seleksi administrasi bisa langsung datang ke lantai 10.
Gedung Rumah Sakit Mayapada Lebak Bulus.
Untuk kemudian melakukan verifikasi ulang.
Guna memastikan kondisi tubuhnya baik.
Dan tidak memiliki penyakit penyerta.
Sebelum dosis vaksin disuntikan ke dalam tubuh.
Ikut juga mendukung pemerintah di dalam bukan saja tenaga kesehatan.
Tetapi untuk kegiatan-kegiatan tahap 2 bagi lansia dan juga yang di luar.
Kita memberikan tim kita untuk membantu tenaga kesehatan dari tempat lain melaksanakan vaksinasi.
Kemudian juga memberikan tim kita mini ICU untuk tempat lain.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Seperti yang saat ini adalah untuk para lansia.
Samto Pramono, warga Cilandak yang berusia 64 tahun ini adalah salah satu peserta vaksinasi.
Di Rumah Sakit Mayapada Lebak Bulus.
Yang sangat antusias dengan pelaksanaan pemberian vaksin bagi warga lansia guna memutus penyebaran COVID-19.
Samto menuturkan sempat khawatir mengikuti program vaksinasi karena sejumlah isu yang beredar.
Namun sosialisasi yang dilakukan via media menjawab keraguan tersebut.
Yang pasti bahwa kami ingin sehat.
Jadi bagaimana agar supaya kita juga membantu program pemerintah untuk bisa memutus penyebaran COVID-19 ini.
Jadi kami alhamdulillah selama ini sudah berusaha semaksimal mungkin untuk selalu menjaga kesehatan.
Alhamdulillah nggak ada yang dirasakan apa-apa.
Cuman pada waktu disuntik aja ada kayak gigit semut lah.
Pemerintah berencana menyiapkan 426 juta dosis vaksin guna memenuhi standar Badan Kesehatan Dunia (WHO).
Yaitu dua kali penyuntikan atau dua dosis vaksin bagi 181 juta penduduk.
Selain peningkatan jumlah dosis vaksinasi per hari oleh pemerintah.
Partisipasi masyarakat dalam program vaksinasi COVID-19 juga menjadi salah satu kunci untuk mencapai herd immunity sesegera mungkin.
Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.